Biaya untuk pengiriman motornya ya.
Nanti langsung ke bengkel aja.
Terus alamat dan nomor teleponnya juga udah lengkap di sana.
Permisi, Bu.
Gimana bang? Udah siap semuanya?
Sudah, kamu nggak ada yang ketinggalan lagi kan?
Sepertinya enggak sih, Bang. Tadi aku udah periksa semuanya. Bagus.
Tadi saya merasakan di.
Ah, ternyata dugaanku meleset.
Laki-laki tua ini ternyata bukan lebay karat.
Tapi aku sangat yakin.
Perempuan itu adalah istri salah satu Inyit Kumayan.
Jurus-jurusnya berbeda dengan Kimau.
Dan lelaki kemarin yang melawanku.
Itu memang menggunakan jurus inyek.
Aku harus melaporkan masalah ini kepada Kiratus.
Kenapa kau diam saja?
Kita harus pergi dari sini.
Iya.
Gimana nih, gue malah gak tenang deh.
Gue khawatir sama Sakti sama Putra.
Jangan, sebaiknya kita tunggu di sini.
Aku yakin mereka berdua pasti akan balik.
Yaudah, kalau gitu kita beres-beres aja dulu sekarang ya.
Sebentar lagi kita akan sampai ke jalan raya.
Dan kita bisa membawa anak ini.
Semoga rencana kita berjalan.
Sesuai dengan harapan kita.
Kami tidak akan melepaskan dia.
Kami sudah susah payah mendapatkan dia.
Baik, kalau itu maumu.
nah sekarangless kamu
Aku harus memanfaatkan pertarungan ini untuk menyelamatkan Sakti.
Alam, kenapa kau bisa di sini, Alam? Kenapa kau tidak menjaga Risa, Alina, dan Kay?
Kami semua khawatir sama kau, Sakti. Ayo, ayo pergi dari sini.
Enggak, Lam. Saya nggak bisa pergi sekarang.
Lebih baik sekarang kau ke mobil dulu.
Aku udah mungkin ninggalin kau sendirian, Sakti.
Lam, saya harus Lam, dengarkan saya.
Saya harus selesaikan masalah saya dengan papa saya.
Kalau masalah saya tidak selesai, kalian akan tetap dalam bahaya.
Sekarang lebih baik kau cepat pergi.
Cepat kau pergi. Nanti saya akan nyusul kau.
Ayo cepat, Lam. Cepat pergi.

Papa, terima kasih, Pak. Makasih udah.
Papamu sudah berhari-hari cemas mencarimu.
Teman-teman Sakti masih ada di dalam hutan.
Nanti Sakti nyusul Papa.
Kamu masih kelihatan lemah, Sakti.
Sakti kuat kok. Nanti Sakti akan nyusul Papa.
Sakti permisi dulu.
Biarkan dia.
Kita pantau dia dari jauh.
Tampaknya kita berpisah di sini dulu, Gumara.
Aku harus kembali ke Rejang, memeriksa dan menengok keadaan keluarga.
Sampai ketemu di Jakarta.
Jaga dirimu baik-baik.
Kau juga.
Bang, ini biaya untuk pengiriman motornya ya.
Nanti langsung ke bengkel aja.
Terus alamat dan nomor teleponnya juga udah lengkap di sana.
Gimana bang? Udah siap semuanya?
Sudah, kamu nggak ada yang ketinggalan lagi kan?
Sepertinya enggak sih Bang, tadi aku udah periksa semuanya.
Tadi saya merasakan dibuntuti lelaki berjubah hitam.
Atau jangan-jangan itu adalah lelaki yang kemarin.
Sepertinya iya, Bang.
Ya sudahlah, kita jangan ngebahas masalah itu.
Sekarang kita harus kembali ke Jakarta.
Ya, sayang.
Thank you, Mo.
Bang, gimana kalau kita mampir ke tempatnya paman dulu?
Mumpung kita nggak terlalu jauh, Bang, nggak ada apa-apa kok.
Ya pengennya sih ke sana buat silaturahmi aja.
Lagi pula kan jarang-jarang ke Bengkulu, Bang.
Yakin nih, hanya mau silaturahmi aja, nggak ada yang lain.
Iya, beneran, Bang. Silaturahmi aja kok.
Soalnya aku mikir kalau misalnya nanti kita udah di Jakarta.
Kan belum tentu kita sengaja untuk datang ke sini lagi.
Jadi ya mumpung kita di sini ya kita silaturahmi aja.
Ya udah nggak apa-apa, asalkan kamu tidak buka luka lama.
Enggak lah bang, aku janji.
Pokoknya kita niat ke sana hanya untuk silaturahmi.
Lagi pula kan kita juga jarang-jarang kan bisa ke tiga panggung.
Ya, Kimau, kita sekarang menuju ke tiga panggung ya.
Putra. Putra. Alam.
Aku salut sama Sakti. Demi keselamatan kita, dia nggak mau aku ajak ke sini.
Duh, Put, lo tuh gimana sih? Udah ketemu Sakti bukannya dibawa ke sini ah.
Sudah, Risa. Aku sudah memaksa dia. Tapi malah aku diusir.
Kita semua disuruh nunggu di sini karena di sana Kidayun dan Kiratu sedang bertarung hebat.
Tapi Sakti gak ikut bertarung kan?
Alina, Sakti itu lagi cedera. Dia juga nggak mau aku ajak ke sini sebelum masalah dia sama papanya selesai.
Ya sudah, kita tunggu aja Sakti di sini. Kalau Sakti bilang dia akan kembali,
Aku yakin dia pasti akan kembali. Bagaimanapun juga kita nggak boleh ninggalin dia.
Kita nunggu Sakti di sini.
Aduh, serem banget sih. Ntar lagi kan gelap.